Warga Bantaran Kali Malang, Kabupaten Bekasi memprotes pengamanan ketat untuk tim pengukuran tanah depo LRT.
Mereka menyebut bahwa kedatangan petugas kepolisian dan Satpol PP sebagai intimidasi.
Caci maki penolakan kehadiran petugas ini terlontar dari sejumlah warga Bantaran Kalimalang, Jati Mulia, Kecamatan Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Selasa siang.
Mereka memprotes petugas BPN Kabupaten Bekasi dan pejabat pembuat komitmen LRT dari Kementerian Perhubungan yang melakukan pengukuran tanah untuk depo LRT.
Sebelum pengukuran, pihak BPN maupun yang instansi terkait sudah melakukan dua kali sosialisasi bersama warga baik di kantor Kelurahan Jatimulya maupun gedung PGRI Tambun Kabupaten Bekasi.
Ratusan personel gabungan polisi dan Satpol PP ini sendiri ikut mengawal agar ada rasa aman bagi petugas.
Namun warga menyesalkan petugas gabungan yang datang.
Mereka menilai kehadiran petugas ini sebagai intimidasi.
Menurut warga, sejauh ini belum ada itikat baik dari pemerintah daerah.
Namun mereka mengaku siap dipindahkan jika pemerintah memberikan solusi terbaik bagi mereka.
Sebetulnya sih mengarahkan petugas keamanan ini kan untuk.
Pertama, menjaga keamanan daripada petugas yang melaksanakan tugas, karena memang sebelumnya ada ancaman dari forum mengatakan.
Bahwa apabila petugas dari BPN melakukan.
Melakukan pendataan, maka kami akan tangkap. Sehingga dengan alasan itu diturunkanlah petugas keamanan.
Kegiatan di wilayah kita ini, yang jelas ini kan jauh dari kebiasaan yang berlaku di negara inilah.
Masa iya untuk proses pengamanan.
Untuk pengadaan lahan proyek negara yang dimaksud.
Depo LRT, pengamanan dari pihak kepolisian kok sebegitu banyaknya gitu loh.
Itu yang sangat kita sesalkan.
Kalau warga ini dari awal sudah sangat kooperatif lah.